Tim SAR berhasil menyelamatkan dua warga negara asing dari Australia dan Thailand.
Yang terdampar di lepas pantai Indramayu dalam kapal pesiar kecil.
Mereka diselamatkan Sabtu pagi setelah mesin yacht mereka mati.
Dan mengirimkan sinyal tanda bahaya hari Jumat.
Tim gabungan Basarnas, Polair, dan Kesyahbandaran.
Berhasil mengevakuasi dua warga asing pada Sabtu dini hari.
Mereka dievakuasi dari kapal mereka yang kandas di Pulau Rakit terluar.
Di perairan Indramayu.
Kapal mereka sedang berlayar dari Phuket, Thailand menuju Darwin, Australia.
Saat mesin rusak di perairan Indramayu.
Sebelum akhirnya terombang-ambing dan kandas di Pulau Rakit terluar yang penuh karang.
Kondisi kedua penumpang, Anton Burman dari Australia dan istrinya, Tong Chai dari Thailand,
Dalam kondisi sehat.
Tongcai juga menderita cedera ringan saat kapal terbentur karang.
Kapal itu sendiri belum dapat dievakuasi.
Memang udah sakit dari Thailandnya udah sakit karena kebentur ombak akhirnya kakinya sedikit mengalami cedera.
Penyebab kandasnya kenapa, Pak?
Dikarenakan mesin mati.
Di situ tuh di satu pulau, di atas Pulau Biak itu ada satu karang.
Ada karang seperti gunung.
Bentuknya karang.
Pas malam hari kan dia ceritanya dia itu kan mesin mati.
Kena embasan angin.
Dia kandas di tengah utara.
Mereka dibawa ke Rumah Sakit Pelabuhan Cirebon untuk memulihkan kesehatan.
Karena keduanya warga asing, penanganan akan dilakukan kantor imigrasi Cirebon.